Untung kamu prepare di mobil.
Jadi ketemu sama omnya Andin kita ya lumayan rapi lah.
Udah cantik banget.
Aku udah cantik nih.
Mas, kamu di mana sih, Mas?
Sampai akhirnya mereka bercerai.
Nggak percaya kalau saya ini anak kandungnya.
Sampai akhirnya papa saya diemin saya bertahun-tahun.
Setelah saya umur 12 tahun.
Saya memang anaknya.
Tapi saya terlanjur terluka.
Yang gak percaya kalau saya ini anak kandungnya.
Diperlakukan seperti itu oleh.
Ayah kandung saya sendiri.
Saya nggak tahu sih, Pak.
Tapi kalau menurut saya.
Sepertinya nggak ada masalah.
Dan gak ada salahnya juga.
Kalau Bapak support.
Bayi yang ada dalam kandungan Elsa.
Setelah lahir dan tes DNA ternyata memang.
Itu bukan anaknya bapak.
Iya.
Kan gak ada salahnya juga berbuat baik.
Daripada Bapak nyesel.
Gak ngakuin anak sendiri.
Itu rasanya nggak enak, Pak.
Untungnya saya kuat.
Nggak kena mental.
Itu menurut saya sih, Pak.
Semoga Bapak gak marah ya sama saya.
Terima kasih kamu udah mau cerita.
Boim ngejebak gua.
Gue gak akan tinggal diam.
Aku pasti akan balas semuanya.
Malam ini gue gak usah pulang ke rumah.
Dulu.
Bisa saja rumah gue didatengin polisi.
Mereka sudah lapor polisi.
Mereka termasuk dalam komplotan orang yang meneror keluarga saya.
Dan saya yakin bos mereka yang bernama Iqbal masih punya atasan lagi.
Saya minta tolong untuk dicari siapa atasannya.
Baik, Pak. Kami akan selidiki dan kami akan tindak lanjuti laporan dari Pak Aldebaran.
Terima kasih banyak, Pak.
Ya Allah, gue sampai lupa ada acara makan malam sama Om Irfan.
Saya harus langsung pulang. Saya lupa ada acara keluarga.
makasih udah bantu saya
Terima kasih semuanya udah bantu.
Oh iya, Bapak kan nggak bawa mobil ya, Pak?
Yaudah, biar bareng sama saya aja, Pak.
Gitu, gak apa-apa.
Terima kasih banyak ya.
Anda sudah banyak bantu saya.
Kali ini orang yang kita hadapi sama.
Jadi kita harus saling bantu.
Gue duluan ya.
Iya, tadi kan Bapak bilang saya nggak boleh pakai mobil pribadi saya, Pak.
Dan kebetulan ada mobil ini parkir di kantor, Pak.
Karena mau nurunin properti kantor.
Jadi saya pinjam aja langsung.
Di belakang.
Silakan.
bagaimana berharga rupanya
dia sudah weh
Mata-mata yang saya tempatkan di keluarga Alfari.
Ternyata berkhianat, Bos.
Saya akan memperbaiki semuanya, Bos.
Saya akan terus meneror.
Mas Al di mana sih?
Untung kamu prepare di mobil.
Jadi ketemu sama omnya Andin kita ya lumayan rapi lah.
Sini, sini, sini, sini. Udah cantik banget.
Katanya ada tamu.
Aku udah cantik nih.
Iya sayang, kamu udah cantik sayang.
Mas, kamu di mana sih, Mas?
Kamu udah di jalan belum?
Ini Om Irfan udah jalan ke sini.
Saya tadi nggak ngeliat telepon dari kamu.
Ini saya sekarang udah di jalan pulang kok.
Udah dekat ini.
Alhamdulillah, baguslah kalau misalkan kamu baik baik aja.
Yaudah aku tunggu di rumah ya.
Iya, sampai ketemu di rumah.
Mas Al udah di jalan pulang dan dia baik-baik aja.
masa lo udah di jalan pulang
Ngomong apa-apa. Ya, tapi yang penting.
Masa gak kenapa-napa?

Bu Andin untuk makan malam, Pak. Oh, Pak Irfan omnya Bu Andin? Iya.
oh iya bukain